Oke, saya berharap nanti Peparnas di Papua berjalan dengan lancar.
Tidak ada kendala, semua bisa bertanding dengan baik.
Mencapai hasil yang maksimal, bisa menjadi semangat untuk teman-teman disabilitas.
Dengan adanya ajang Peparnas ini, saya ajang nasional Pekan Paralimpik Nasional ini ya.
Menurut saya membuat atlet-atlet difabel di daerah-daerah mempunyai semangat yang baru.
Banyaknya orang-orang atau teman-teman kita yang disabel tapi tidak punya semangat hidup.
Atau mereka tidak punya harapan.
Dengan adanya olahraga disabilitas ini membuat motivasi buat mereka.
Dan menjadikan semangat untuk mereka.
Terkhusus juga buat teman-teman atau saudara-saudara yang mempunyai teman atau anak.
Atau tetangga yang banyak di luar sana yang mungkin difabel.
Kita bisa berperan untuk mereka untuk menjadi semangat.
Paling tidak kita bisa menjadi inspirasi buat mereka.